Banjir dan longsor di Yogyakarta Minggu hingga Senin lalu.
Tak hanya merusak permukiman warga saja.
Kompleks makam Raja-Raja Mataram di Imogiri, Bantul.
Juga mengalami kerusakan akibat longsor.
Longsoran kompleks makam Raja Mataram menimpa dua rumah.
Yang berada di bagian bawah kompleks.
Satu korban meninggal dan dua lainnya masih dalam pencarian.
Hingga Selasa siang, pengelola kompleks makam Raja-Raja Mataram.
Berusaha membuat batas di area makam.
Yang kondisi tanahnya labil dan berbahaya.
Selasa siang pemerintah DIY akan membahas penanganan longsor.
Di makam raja-raja ini.
Pemerintah Kabupaten Bantul mencatat.
Kecamatan Imogiri menjadi daerah terparah terdampak longsor.